Masih tingginya penyebaran COVID-19 membuat Polri mengimbau para warga agar tidak melaksanakan mudik.
Tujuannya untuk mencegah timbulnya klaster baru.
Polisi lalu lintas yang berjaga akan memantau protokol kesehatan para pengendara seperti penggunaan masker.
Korps Lalu Lintas Mabes Polri mengerahkan 15.000 personelnya untuk mengantisipasi membludaknya pemudik.
Kan kesadaran masyarakat untuk tidak pulang kampung. Karena ini adalah sudah berjalannya waktu bahwa COVID memasuki era new normal.
Tentunya masyarakat sudah punya kesadaran cukup.
Sementara itu di Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat, Rabu pagi belum ada lonjakan penumpang kereta api.
Selain karena pandemi COVID-19, syarat harus memiliki surat keterangan bebas COVID-19 pun menjadi salah satu penyebab arus mudik Idul Adha.
Tidak ramai seperti tahun lalu.
Meski begitu, sejumlah masyarakat masih ada yang tetap memilih untuk mudik lantaran rindu dengan keluarga di kampung halaman.
Ada repot juga ya bikin rapid test dulu sebelum keberangkatan.
Terus 2 hari sebelum berangkat tes dulu di rumah sakit.
Kalau khawatir, masih khawatir, dan yang jelas masih ribet juga, Mas.
Karena ngurus administrasi ini itu.
Dan sebagainya. Ngurus administrasi seperti apa, Mas?
Surat rapid misalkan, tes dan sebagainya seperti itu.
Peningkatan jumlah penumpang justru terlihat di Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Sejumlah penumpang yang akan bepergian mengaku memanfaatkan momen libur panjang Idul Adha.
Diperkirakan puncak libur Hari Raya Idul Adha akan terjadi besok.
Esok seiring dengan liburnya para pegawai.
Tim Liputan CNN Indonesia.